Warga ibu kota yang tidak mudik atau berlibur keluar kota.
Memanfaatkan bus wisata Transjakarta untuk jalan-jalan keliling kota.
Terdapat 5 rute yang dibagi menurut tema.
Salah satunya bertema Sejarah Jakarta.
Berwisata keliling Jakarta barangkali sudah biasa bagi warga ibu kota.
Tapi pada libur Lebaran yang juga libur sekolah kali ini,
Sejumlah warga menghabiskan waktu seharian.
Menjajal bus wisata Transjakarta.
Mereka menumpang bus yang dijuluki Mpok Siti ini.
Bus yang resmi beroperasi sejak 2014 itu
Armadanya kini berjumlah 25 bus yang melayani 5 rute.
Rute dibagi menurut tema.
Ada tema sejarah Jakarta, Jakarta modern, dan kuliner dan seni.
Yang tersedia setiap hari.
Sementara tema wisata religi dan Jakarta Pencakar Langit.
Dibuka setiap Jumat sampai Minggu.
Yang saya jajal ini adalah
Rute Sejarah Jakarta.
Perjalanan dimulai dari Monumen Nasional.
Melewati Museum Nasional.
Dan berakhir di halte kawasan Kota Tua Jakarta.
Di masa liburan ini,
Masyarakat antusias mencoba bus wisata.
Terutama untuk mengajak anak-anak belajar sejarah Jakarta.
Tadi sih sebenarnya mau naik Transjakarta.
Tapi karena ngelihat bis ini.
Kata anak aku mah.
Mau naik itu katanya bis tingkat.
Yaudah kita mari langsung ke sini, baru pertama kali.
Nyaman banget, senang banget.
Ngebantu katanya bisa, katanya kata anak aku.
Kalau naik bis tiap hari gini biar pinter katanya.
Udah tahu dari ini.
Cuman anaknya pengen naik bis tingkat gitu.
Baru kali ini sih pas tahun baru kan penuh nggak kebagian.
Sekarang aja. Apa Mas kira-kira berguna banget nggak sih buat edukasi?
Ya, buat bawa jalan anak-anak aja.
Gitu kan biar senang lah lagi libur sekolah iya.
Anda tidak perlu merogoh
Kocek sama sekali.
Karena bus yang beroperasi tiap pukul 10 pagi hingga 6 sore ini.
Tidak memungut biaya alias gratis.
Mutia Wiro Sastro, Jakarta.